Pemirsa, ini yang juga tak kalah menghebohkan, ada sebuah video viral di media sosial yang menunjukkan aksi tak pantas yang dilakukan seorang murid kepada gurunya.
Jadi akibat smartphone miliknya disita oleh sang murid, guru laki-laki tersebut mengamuk dan mengancam gurunya dengan membawa senjata tajam.
Beginilah video viral yang menunjukkan aksi tak pantas seorang siswa kepada gurunya di salah satu sekolah menengah ke atas di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Terlihat seorang siswa membawa senjata tajam dan meneriaki gurunya di depan gedung sekolah.
Kejadian terjadi pada 6 September lalu.
Hal ini dikarenakan siswa tersebut tak terima handphone miliknya disita guru saat kegiatan belajar mengajar berlangsung.
Mengetahui siswa tersebut datang membawa senjata tajam, guru itu pun langsung mengembalikan handphone. Balik Cukup kayak mulih. Pindah sekolah.
Usai dikembalikan, siswa tersebut langsung pergi meninggalkan sekolah.
Mengetahui hal ini, Disdikpora Kabupaten Gunung Kidul.
Pun akan memanggil kedua belah pihak dan melakukan pembinaan terhadap siswa. Tidak boleh terulang lagi. Bapak guru saya kira sudah memaafkan itu dan kepada masyarakat.
Sementara menurut Kapolsek Ngawen AKBP Kasiwon,
Kejadian itu sudah dimediasi oleh pihak sekolah.
Dan berakhir damai. Edo Nurgantara, Gunung Kidul.